Kita semua memang masih belum bisa pulih dari duka kematian Yeye.
Seorang gadis di Bengkulu yang diperkosa dan dibunuh 14 orang.
Duka terdalam tentu dirasakan oleh orang tua, kerabat, dan juga teman-teman Yeye.
Ya, dan koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama menemui mereka di Bengkulu.
Hari setelah kepergian korban, kesedihan dan amarah belum hilang dari benak Yana, ibunda korban.
Tidak hanya dari keluarga, doa untuk korban pun terus mengalir dari teman, guru, serta kerabat-kerabatnya.
Masa depan gadis 14 tahun itu harus berakhir di sini.
Dan terkubur karena menjadi korban dari kejahatan seksual dari orang-orang yang mengalami kemiskinan, ya, kemiskinan moral.
Dan kini 7 dari 14 pelaku akan menghadapi vonis di meja hijau dengan tuntutan maksimal 10 tahun penjara.
Sementara pelaku lainnya akan segera disidangkan.
Lantas, apakah hukuman maksimal 10 tahun penjara sudah dirasakan adil bagi keluarga korban?
Bagi kedua orang tua korban,
Kenangan akan sosok.
Sosok perempuan satu-satunya yang dikenal ceria, rajin beribadah, dan berprestasi di sekolah akan selalu membekas.
Dan kepergiannya adalah sebuah tragedi bagi mereka.
Kalau kematian dia, aku terima karena Tuhan yang megang nyawa.
Tapi yang sadisnya aku dak terima karena negara ini punya hukum katanya.
Nah, aku minta hukuman yang seberat-beratnya yang bunuh tuh. Aku tidak terima.
Kalau 10 tahun tuh dak terima aku.
Aku minta di.
Kampung kito berbeda kan. Dio.
Kematian korban setelah diperkosa meninggalkan dampak psikologis bagi saudara kembarnya.
Dia tidak galak sekolah lagi ya, Je.
Dio dak berani kan.
Dia takut kan.
Seperti adik yo juga kata jo.
Itulah dia udah galak sekolah ni.
Aku takut, Pak, aja.
Lagi aku katanya seperti adik juga dibikin wong.
Itu maka dia tidak sekolah lagi.
Dia lagi sekolah Talang Aji.
Lagi kan. Trauma.
Maksudnya.
Gadis kecil itu memang telah tiada.
Tapi semangatnya akan tetap menyala di tengah keluarga.
Mereka hanya meminta keadilan yang setimpal seraya berharap di kemudian hari.
Tak ada lagi anak yang bernasib sama seperti dirinya.
Mahardika Utama, Bengkulu.